Kemudian juga bekerja sama dengan beberapa media massa gitu ya.
Sekarang kan tinggal duduk di rumah, kita posting, hampir seluruh Indonesia tahu, Mas.
Lembaga itu dibentuk ya melalui PP dan menjadi kewenangan presiden.